Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengaku sudah mengusulkan wacana mendiskon tarif jalan tol sepanjang mudik Lebaran 2023 kepada Asosiasi Jalan Tol Indonesia.
Pihak asosiasi saat ini masih menghitung untung ruginya bila tarif jalan tol didiskon selama masa mudik Lebaran 2022.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Basuki mengatakan sampai saat ini pemerintah belum mengetahui ada tidaknya diskon tarif tol.
Kementerian PUPR tidak bisa berinisiatif menurunkan tarif tol karena akan mendistorsi investasi.
Kementerian PUPR sendiri sejauh ini sudah menyiapkan berbagai infrastruktur pendukung mudik Lebaran.
Salah satunya Tol Cisam Dawu yang akan difungsikan sebagai jalur mudik.
Tol Cisumdawu ini diproyeksikan untuk dapat digunakan sebagai jalur mudik pada tanggal 15 April 2023 secara gratis karena belum diresmikan.